Kamis pagi calon presiden nomor urut 02 Prabowo Subianto menggelar kampanye terbuka.
Di lapangan Sidolik, Bandung, Jawa Barat.
Prabowo menyampaikan sejumlah orasi politik di hadapan para pendukungnya.
Tidak hanya dihadiri oleh masa pendukung kampanye terbuka Capres 02 Prabowo.
Juga dihadiri oleh sejumlah elit partai koalisi.
Seperti Presiden PKS, Ketua Umum PAN, Ketua Kogasma Partai Demokrat.
Dan juga Sekjen Partai Berkarya.
Dalam orasinya Prabowo mengatakan memberantas korupsi jadi agenda utama.
Selain itu ia pun mengatakan bahwa Provinsi Jawa Barat punya peranan penting.
Dalam kemenangannya di Pilpres kali ini.
Mengingat Jawa Barat merupakan provinsi yang punya DPT paling banyak dibandingkan provinsi lainnya.
Capres nomor urut 2 ini juga mengingatkan kembali kepada warga Jawa Barat.
Untuk tetap tenang dalam masa kampanye yang akan berakhir 17 April mendatang.
Kita ingin menghentikan kebudayaan korupsi di Republik Indonesia ini.
Kita ingin punya pejabat-pejabat yang tidak akan sogok disogok.
Tidak akan mengorbankan kepentingan rakyatnya sendiri.
Karena itu, saudara-saudara, insya Allah.
Tanggal 17 April saya menerima mandat bersama Sandiaga Uno.
Kami adalah koalisi, kami adalah tim.